Cari sarapan yuk.
Gak usah Randy, makasih.
Aku mau langsung balik aja.
Aku mau jagain mama.
Kalau Meka masih ada di ruangan ICU.
Dinda bisa marah kalau sampai tahu Meka ada di sana.
Ada.
Dina di dalam.
Kalau misalkan ada dia pasti dia nggak ngebolehin aku masuk.
Gimana kalau misalkan gue alihin perhatiannya Dina di dalam supaya dia keluar?
Abis itu pas dia keluar.
Lo kan bisa masuk untuk nemenin Tante Ayu.
Makasih ya, Randy.
Kamu udah baik banget sama aku.
Gue permisi bentar ya.
Mending sekarang supaya lo gak ketahuan pas Dina keluar.
Kalau aku parkir di sini.
Pasti Mas Bram gak akan bisa melihat aku.
Aku harus segera masuk ke dalam sebelum Mas Pram datang.
Iis ikut atuh, Wi.
Iis teh bosen di rumah.
Gak ada temennya ngobrol-ngobrol.
Ini kesempatan yang bagus untuk aku masuk ke dalam.
Kamu ngapain di sini?
Gue cuma mau tahu kabarnya.
Masih belum ada perkembangan.
Lo udah nungguin semalaman.
Tadi ini ada dokter nyamperin.
Tadi nyariin Om Bram.
Tapi katanya Om Bram lagi nggak ada.
Makanya dia balik lagi ke ruangannya.
Mending lu samperin dokternya. Ya udah, yuk.
Jadi tambah lebih sedih lagi.
Dan mereka juga nggak tahu.
Semenjak pertama kali Meka ketemu sama tante.
Meka ngerasa ada ikatan batin.
Kalau sampai.
Ketahuan sebenarnya dokter nggak nanyain Om Bram.
Dinda bisa nuduh gue yang enggak-enggak.
Kamu kenapa sih kok gelisah banget?
Eh, itu dokter.
Selamat pagi, Dok.
Tadi kata teman saya dokter nyariin papa ya?
Kebetulan papa lagi nggak ada, Dok.
Jadi dokter bisa bicara langsung aja sama saya.
Mudah-mudahan aja nggak ketahuan.
jangan putus harapan ya
Kekuatan sangat besar.
Saya permisi dulu.
Terima kasih, dok.
Yaudah kita cari sarapan yuk.
Gak usah Randy, makasih.
Aku mau langsung balik aja.
Aku mau jagain mama.
Kalau Meka masih ada di ruangan ICU.
Dina bisa marah kalau sampai tahu Meka ada di sana.
Mama, ya ampun.
Aku kan udah berulang kali bilang sama kamu.
Supaya jangan deketin mama aku.
Maaf ya, silakan tunggu di luar dulu biar dokter yang memeriksa.
Apa yang udah kamu lakuin ke mamaku, Meka?
Apa yang udah kamu lakuin?
Udah, please, please cukup.
Ini di rumah sakit.
Kamu jangan ikut campur.
Pokoknya mulai detik ini.
Aku gak pengen ngeliat muka kamu ada di dekat mamaku.
Sampai jumpa.